Dalam kunjungan kerjanya ke Provinsi Bali pada Kamis 2 Desember 2000.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo menemui para atlet bulu tangkis Indonesia.
Yang telah memenangkan kejuaraan bulu tangkis Piala Thomas di Denmark.
Joko Widodo juga menyempatkan diri bermain bulu tangkis dengan para atlet yang hadir.
Presiden menyatakan bangga dengan raihan prestasi yang digapai oleh para atlet Indonesia.
Dalam kejuaraan Piala Thomas yang digelar di Denmark tersebut.
Tidak hanya berikan ucapan, Presiden Jokowi juga menyempatkan bertanding bulu tangkis.
Dengan para atlet dan berpasangan dengan Jonatan Christie.
Saya ingin menyampaikan apresiasi, ingin menyampaikan penghargaan yang setinggi-tingginya.
Kepada para atlet bulu tangkis kita, juga kepada PBSI yang telah membawa Piala Thomas.
dan piala thomas